Usah cucu, nggak usah, jangan. Buat ongkos, Papa tidak mau merepotkan kamu, sudah jangan. Papa ke sini cuma mau ngeliatin hasil ronsen.
Ini sama cucu. Ya udah tuh, tapi papa cucu anterin ya sampai papa teh dapet angkot. Ya. Ya udah tuh, Pa. Ya. Ya. Ayo, Pa. Ya. Sama Esi? Iya. Nonton yuk. Ke mana Kang Dadang? Ke Bogor. Nonton film apa? Bukan ke Bogor, bukan nonton film. Nonton si aku berantem, Doi. Ah. Oh. Kamu mah.
Si Akum yang berantem, susah diajak ngobrol. Giliran saya sama Aceng berantem, cepet pahamnya kamu.
Kang Dadang ngomongnya jangan muter-muter. Bingung saya tuh, Kang Dadang. Ya udah ayo. Ah, nonton aku berantem yuk. Ah, nggak berani, saya takut, Kang Dadang. Ah, payah kamu. Coba.
Selama bulan puasa warung kamu teh buka, Tin. Pagi-pagi udah nongkrong di sini. Lihat senyum Tin yang
Manis, wajah Entin yang cantik. Tahu-tahu udah beduk maghrib aja. Puasa apa kayak begitu atuh, Kang? Puasa yang indah.
Sih? Aku berantem, yuk. Sama siapa? Sama istrinya, makanya ayo nonton. Yuk. Aduh ampun, tuh orang aneh bener sih. Kalau nggak berantem sama anak,

Sama Neng. Aa nggak mau kehilangan Neng. Aa nggak pernah mau kehilangan Neng. Dari dulu Aa nggak pernah berubah.
Sampai kapan pun Aa akan mempertahankan rumah tangga kita. Tapi kalau
Misalnya Esi mau pisah. Ah, bisa apa? Aa yang pengen pisah, bukan Esi. Aa yang mencari orang lain, bukan Esi. Ah, ngomong apa juga tidak ada gunanya. Kamu sudah tidak percaya.
Sama Aa. Jangan sentuh. Jangan sentuh. Lepasin. Lepasin. Neng. Neng. Ya, udah baikan lagi. Nggak seru. Berantemnya cuma sebentar. Penonton.
Iya, Ceng. Kok, Doi, katanya nggak mau ikut ngintip.
Berantem sama si EM. Lama. Iya, Kang.
Sama EM tuh berantemnya lama.

Belum tahu, Cu. Ini kan belum dikasih sama dokter.
Ini baru pulang dari lab.
Oh, terus kapan papa ketemu sama dokternya?
Rencananya sih nanti siang, cu, pulang dari sini.
Mudah-mudahan aja gak ada apa-apa, doain ya.
Yaudah tuh, Pak. Papa tunggu di dalam istirahat dulu.
Cucu teh mau ke Ciraos sebentar, ada urusan.
Gak usah, Cu. Papa pamit pulang aja.
Nanti dari sini mampir ke dokter.
Oh gitu, Pak. Sebentar, Pak.
Aduh, nggak usah tuh, Cu. Nggak usah.
Tidak mau merepotkan kamu, sudah jangan.
Bapak ke sini cuma mau ngeliatin hasil ronsen ini sama cucu.
Ya udah tuh, tapi papa cucu anterin ya sampai papa teh dapet angkot.
Ya udah.
Kalau nggak ada suratnya, Ti, harganya memang segitu.
Gak apa-apa, Bu.
Ya udah, tunggu sebentar ya, Dek.
Sayang teh gak ada suratnya.
Coba ada suratnya, pasti bakalan mahal.
Itu juga udah membantu, Pin.
Iya teh. Emang kurangnya berapa teh?
Untuk ongkos Teteh di jalan butuh sekitar 3 jutaan, Pin.
Ditambah.
2 juta dari hasil penjualan kalung.
Sisanya sekitar 1 juta.
Mudah-mudahan ada harga motor yang 4 jutaan ya, Pin.
Belum, Pak. Masih dua aplikasi lagi nih.
Jumlah keluarga calon mertuanya Encuy berapa?
Kenapa emangnya, Pak?
Mereka mau datang katanya.
Jumlah keluarganya ada 3 orang.
Pak Badrun, istrinya Pak Badrun, sama si Mimin calonnya cuy.
Emang mau datang kapan, Pak?
Ucu libur terus.
Kita teh rugi hari ini gak jualan.
Udahlah, Akang teh cari orang lain aja buat gantiin Ucuy.
Dia teh makin hari makin males aja dagangnya.
Neng, Ucuy teh hari ini memang minta libur.
Soalnya ada urusan penting.
Kan puasa kemarin udah banyak liburnya, Kang.
Gak pernah, Neng.
Si Ucuy teh kalau siangnya nggak bisa jualan.
Kalau sore nggak bisa jualan, dia tuh jualannya malam.
Mana ada, Neng, orang yang mau jualan cilok sampai tengah malam.
Kecuali si Ucuy.
Akang mah orang lain dibelain terus.
Neng pernah denger gak si Ucuy ngeluh?
Salah satu tanda orang yang baik itu.
ga pernah mengeluh
ucuy lu kan pengen lotot
ucuy lu kan pengen lotot
itu.
Banyak banget sih gue yang harus dipotong.
Kamu yang ngeluh, Bibi yang kena sindir.